Warga yang tinggal di sekitar lokasi insiden kecelakaan bus Sri Padma Kencana di Tanjakan Caya, Kecamatan Wado, Sumedang, Jawa Barat, Minggu pagi melakukan doa bersama di sekitar lokasi kejadian.
Kegiatan ini dilakukan warga untuk mendoakan para korban dan memohon kepada Tuhan agar warga dan pengguna jalan yang melintas di Tanjakan Cae diberi keselamatan.
Kita mendoakan yang meninggal di sini mudah-mudahan dimaafkan segala dosanya dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan juga kami berharap setelah doa bersama ini mudah-mudahan ke depannya tidak terjadi lagi kecelakaan di daerah kami.
Seluruh kendaraan yang lewat jalur Wado Malangbong, baik kendaraan roda 2.
Kendaraan roda 4, kendaraan pribadi, kendaraan umum.
Kami mohon kepada Allah mudah-mudahan semuanya dilindungi, semuanya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tanjakan Cae merupakan tanjakan sepanjang kurang lebih 2 km dengan kontur jalan yang menikung dan memiliki tanjakan curam.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.